Masih di CNN Indonesia News Report di hari kedua penutupan jalan di depan Stasiun Tanah Abang.
Pedagang kaki lima di depan stasiun Tanah Abang ramai pembeli.
Para pedagang berjualan di tenda merah yang berbaris sepanjang jalan depan stasiun Tanah Abang.
Selain para pedagang dan pembeli, Satpol PP juga berjaga.
Bus Tanah Abang Explorer juga tersedia di bawah tangga Stasiun Tanah Abang.
Baik, dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fitriah Sungkar di kawasan Tanah Abang, Jakarta.
Fitri, selamat siang. Apakah program mensinergikan Tanah Abang ini telah benar-benar mengurai kesemrawutan di kawasan Tanah Abang?
Ya Aldi, sebelumnya kita juga harus membicarakan tentang bentuk kesemrawutan sendiri yang ada di Tanah Abang.
Khususnya di Jalan Jati Baru yang sejak kemarin ditutup oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk mengakomodir setidaknya ada 400 pedagang atau dibulatkan 370 pedagang.
Kita ketahui bersama di salah satu ataupun tempat pusat grosir terbesar di Asia Tenggara ini, Tanah Abang.
Memang kesemrautannya itu bertahun begitu. Memang menjadi sesuatu yang memang sangat sulit untuk bisa diperbaiki.
Namun salah satu cara yang dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta adalah menutup akses jalan ataupun ruas Jalan Jati Baru.
Sepanjang 400 meter untuk mengakomodir para pedagang kaki lima atau PKL yang sebelumnya berjualan.
Di trotoar.
Hal ini diharapkan nantinya para pedagang kaki lima tersebut memang terakomodir dengan diberikan tenda.
Yang pada akhirnya membersihkan ataupun setidaknya memberikan lagi kembali hak pejalan kaki di sepanjang jalan Tanah Abang.
Namun secara praktek yang saya lihat sejak pagi tadi memang masih ada sejumlah pedagang yang berjualan di trotoar.
Walaupun ada banyak sekali Satpol PP yang berjaga, memang hal itu sepertinya tidak berpengaruh begitu.
Semakin siang yang saya lihat juga trotoar ini juga makin penuh.
Jadi walaupun jika niatannya dari pertama Pemprov DKI Jakarta memang memindahkan para PKL-PKL tersebut.
Tenda-tenda yang akan dibagikan ataupun sudah dibagikan tersebut dengan harapan mereka tidak lagi berjualan di trotoar.
Hal tersebut secara praktik ataupun di lapangan memang belum maksimal begitu.
Selain itu juga dari imbas penutupan Jalan Jati Baru tersebut.
Ada beberapa ruas jalan yang akhirnya harus direkayasa yang membuat memang ada sedikit kemacetan yang saya lihat sejak pagi tadi.
Tepat di depan stasiun Tanah Abang.
Untuk dari kendaraan dari sisi timur dan utara dialihkan ke Jalan KS Tubun Raya dan Jalan Kebon Raya Jati dan seterusnya.
Sedangkan lalin dari kendaraan dari sisi selatan dialihkan ke Kebon Jati dan Kiai Haji Mas Mansur.
Dan ini membuat memang sejumlah.
Ada pun antrian dari kendaraan yang memang biasanya mereka bisa melintas di Jalan Jati Baru harus memutar.
Dan akhirnya memindahkan kemacetan yang memang sebelumnya ada di Jalan Jati Baru memang ke ruas lain.
Namun juga kita lihat secara keseluruhan begitu.
Jika kita melihat antusiasme dari para pedagang ataupun dari para pengunjung yang datang setiap hari di Tanah Abang sendiri.
Memang secara jumlah jika saya lihat dari pantauan saya siang ini memang ini tidak terlalu berpengaruh.
Begitu, karena masih banyak pada makin siang gitu, masih banyak, tambah banyak pedagang ataupun calon-calon pembeli yang datang dan memenuhi dari di Tanah Abang ini sendiri.
Apakah memang situasi ataupun skema yang telah dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta memang bisa menjadikan hasil ataupun solusi yang menjadi pintu keluar begitu atas kesemrawutan yang ada di Tanah Abang?
Memang masih sangat cepat jika kita mengambil keputusan tersebut.
ataupun mengambil keputusan yang tersebut
Merah, apakah skema ini berhasil atau tidak.
Ini masih hari kedua dan tentunya Aldi, kita bersama juga bersama masyarakat DKI Jakarta masih akan terus memantau bagaimana skema yang dilakukan.
Ataupun yang diterapkan oleh Pemprov DKI Jakarta nantinya memang akan bisa secara keseluruhan membersihkan para pedagang untuk tidak lagi berjualan di trotoar di sepanjang jalan di Tanah Abang ini.
Ya, Fitri, itu ada bus Tanah Abang Explorer. Ini pasti untuk menunjang liburan Natal dan Tahun Baru.
Bagaimana kemudian antusiasme warga masyarakat?
Di tahun baru ini, di Natal dan Tahun Baru ini untuk mengunjungi pusat grosir terbesar Tanah Abang di Asia Tenggara ini?
Ya, betul sekali, untuk mengakomodir para pengunjung begitu juga.
Di saat yang sama juga untuk mengakomodir para pengunjung yang tidak bisa memasukkan mobilnya ke ruas Jalan Jati Baru ini.
Pemprov DKI Jakarta, yaitu Transjakarta menyediakan 10 unit bus Transjakarta Explore.
Begitu yang ditujukan.
Untuk para warga yang nantinya mau masuk ataupun berbelanja di daerah ataupun di ruas Jalan Jati Baru ini.
Memang ini memang sengaja diberikan ataupun disediakan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk mempermudah para pengunjung ataupun para warga yang ingin datang untuk berbelanja begitu.
Memang jika kita melihat untuk libur Natal dan Tahun Baru, tadi saya juga sedikit berbincang dengan beberapa warga, memang ada yang sudah libur, ada yang belum masih bekerja.
Namun memang dengan adanya fasilitas yang diberikan oleh Pemprov DKI Jakarta, walaupun mereka tidak, kendaraan mereka tidak bisa masuk, setidaknya itu bisa memudahkan mereka untuk bisa ke lokasi-lokasi tempat mereka mau berbelanja.
Baik itu ada di beberapa blok begitu.
Dan dari 10 bus Transjakarta tersebut nantinya mereka akan tetap beroperasi pukul 8 hingga 6 sore sesuai dengan jadwal penutupan Jalan Jati Baru.
Oleh karenanya mungkin Anda Aldi berniat untuk datang.
Ke Tanah Abang begitu untuk memudahkan transportasinya mungkin nanti bisa menggunakan Transjakarta Explorer.
Tapi jangan lupa jam operasinya masih akan sesuai dengan jadwal penutupan Jalan Jati Baru, yaitu pukul 8 hingga pukul 6 sore.
Baik, patut dicoba Transjakarta Tanah Abang Explorer.
Terima kasih Fitriah Sungkar melaporkan dari kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat.